Pemirsa, jadi kucing saya si Miko ini udah kayak sahabat aja.
Setiap hari nemenin buat jadi teman ngobrol, teman main gitu.
Tapi saya juga jadi penasaran sebenarnya, kira-kira moodnya dia hari ini apa ya?
Terus apakah perlakuan saya selama ini sudah cukup atau ada yang kurang?
Rasa penasaran saya ini akhirnya membawa saya menemukan jasa animal communicator.
Melalui jasa animal communicator, kita bisa tahu arti dibalik perubahan perilaku hewan kesayangan.
Eits, tapi jangan salah ya, animal communicator ini berbeda dengan pawang hewan ataupun dokter hewan.
Ketiganya merupakan tiga profesi yang berbeda.
Seorang animal communicator lebih menjembatani apa yang dirasakan.
Dan yang ingin dikomunikasikan hewan kepada pemiliknya.
Salah satu animal communicator di Indonesia, Jasmine Jawi, mengatakan.
Bahwa setiap saat hewan peliharaan selalu mengekspresikan apa yang mereka rasakan kepada manusia.
Dan manusia memiliki kemampuan untuk menangkap komunikasi yang diberikan hewan peliharaannya.
Manusia-manusia yang memiliki kucing anjing di rumahnya, kita biasanya mengerti maksud dari kucing atau anjing kita di rumah.
Either kucing ini lagi pingin disayang, atau anjing ini pingin keluar, atau kucing ini nggak suka makan ini dan suka makan ini gitu.
Itu adalah sebenarnya intuitive animal communication.
Pelanggan yang memakai jasa komunikasi Jasmine dengan hewan peliharaan mereka beragam.
Tak hanya dari Indonesia, bahkan Jasmine memiliki pelanggan di Eropa seperti dari Jerman dan Belanda.
Jasa animal communicator memang banyak dicari, terlebih profesinya masih langka, terutama di Indonesia.
Tenang, tidak ada urusan kekuatan magis jika ingin menjadi seorang animal communicator.

Intuitifnya yang dipakai terus-terusan, lalu terus percaya dan terus berlatih.
Sebenarnya itu aja.
Nah, pada saat di workshop dengan durasi 5 jam itu, seluruh peserta yang dibatasi jumlahnya memang, itu diminta untuk terus berlatih.
Jadi pada saat itu kita banyak sekali berlatih sehingga mereka bisa mencoba lalu langsung dikonfirmasi kepada human guardian dari si fellow animal.
Karena bisa dipelajari, ada pula pelatihan yang dilakukan bagi mereka yang ingin lebih peka dan bisa berkomunikasi dengan hewan peliharaan mereka.
Salah satu pesertanya adalah Ajeng.
Setelah aku mengikuti workshop itu adalah aku bisa ngerasain energi apa yang kucing aku rasain.
Overall feeling apakah si anjing atau kucingnya ini happy atau si anjing kucingnya ini lagi confused, lagi nggak mau makan.
Salah satu hal yang dipelajari dalam pelatihan animal communicator adalah dengan bermeditasi agar bisa menguatkan intuisi dengan hewan peliharaan.
Setelah melewati beberapa kali pelatihan, nantinya sang pemilik hewan akan lebih peka terhadap apa yang dirasakan hewan peliharaan mereka.
Wah, ternyata seru banget ya tadi kita sudah ngobrol-ngobrol dengan animal communicator.
Saya juga jadi tahu nih ternyata.
Kucing saya punya keluhan, katanya kurang diajak main.
Dan juga dari obrolan tadi kita jadi tahu bahwa siapa pun bisa mempelajari cara berkomunikasi dengan hewan.
Yang penting adalah konsisten, sayang dengan hewan, dan juga mau belajar.
Nah, ketika kita sudah bisa berkomunikasi, jadinya tahu nih memberikan apa yang terbaik bagi hewan peliharaan kita.
Reza Helmi, Andriawan Saputra, Jakarta.